Jadi dua orang lagi udah masuk Harapan Kasih.
Baik, awasin terus mereka ya.
Selamat siang, Mas.
Silahkan dilihat menunya.
Mau makan atau minum?
Oke, sebentar ya.
buat bapak ini yang di meja empat belas
Di mobil itu ada nenek, cucu sama bodyguardnya, bos.
Jadi dua orang lagi udah masuk Harapan Kasih.
Awasin terus mereka ya.
Kok belum datang juga ya?
Meetingnya nggak jadi?
Kenapa baru ngabarin ya?
Tolong untuk berikutnya.
Kabarin satu hari sebelumnya ya.
Iya, ini jalan.
Mas Randy, kamu di sini?
Iya, tadinya tuh saya ada meeting di sini.
Tapi tiba-tiba dibatalin.
Terus Mas Randy sendirian?
Aku nggak apa-apa, Mas. Kalau kamu nggak dorong aku, mungkin aku udah kejatuhan. Makasih banyak ya, Mas.
Mbak nggak terluka? Enggak, kita nggak ada yang luka. Tapi ini bahaya banget, Pak. Saya minta maaf sebagai
Kompensasi, kami akan berikan free of charge di tempat ini. Mari silakan masuk dulu. Duh, udah.
Tenang Pak, Bu, nggak repot kok. Mas, nggak apa-apa kali Mas, nggak enak juga kan kalau kita tolak, itu kan.
Itikat baik dari.
Jessica, kok cantik banget sih? Udah rapi, udah dandan. Jessica mau ada pemotretan ya?
Bukan, Neng. Aku itu mau ketemu orang.
Oh gitu. Neneng juga, Neneng ntar mau show sama Amanda Daratista. Biasa, ada tamu dari luar negeri.
Tapi Neneng mau perpisahan dulu sama Elsa.
Iya. Eh, yuk kita perpisahan sama Elsa dulu yuk.
Lagian kan kita juga belum.
Kenalan sama suaminya Elsa.
Aku dengar-dengar suaminya Elsa tuh kenal sama Batman.
Papa kan kemarin sudah datang ke sini untuk jenguk kamu, Elsa.
Dan mama masih di lapas. Jadi sekarang gantian Mbak yang jengukin kamu.
Seneng kan kalau Mbak jengukin kan?
Seneng gak? Seneng dong.
Ya seneng.
Nanti ke sini lagi temenin ya.
Gak ada siapa-siapa di sini sendirian.
Nanti Mbak datang ke sini terus ya.
Kamu juga harus jaga kesehatan.
Kamu juga lagi hamil, ya.
Sebentar lagi akan menjadi seorang ibu loh.
Ya bener ya jadi ibu.
Ampun, Mbak.
Itu besok aku lahiran.
Ingetin Nino, bilang dia harus nemenin gue.
Nanti anaknya nggak ada bapaknya, nggak mau.
Mama pun juga sama.
Selalu denial dengan kematian Roy.
Cuman waktu dan usaha yang bisa bantu Elsa untuk sembuh.
Nanti pas nanti kalau udah lahir.
Kamu ketemu sama papa.
Nanti mama juga ketemu sama kamu.
Mbak, kita ke kamar dulu yuk.
Kok ke kamar sih, Sus?
Kan kita mau perpisahan sama Elsa ya?
Udah, pokoknya sekarang kita ke kamar dulu ya.
Gimana sih, kan belum ketemu Elsa.
Belum ketemu suaminya juga.